Kok Jessy gak bangun ya?
Apa perlu Neneng siram?
Kan kita tuh BFF-nya bertiga.
Ada Neneng, Elsa sama Jessy.
Tangannya kotor nggak?
Ya, ya, ya, terus?
Namanya juga artis.
Mau foto bareng gak?
Suster udah sampai kan?
Oke, langsung naik ke lantai 3 ya, ruang ICU.
Ih, kok gak ikutan sih Desa?
Makasih ya suster udah antar Neneng ke sini.
Neneng udah kangenin.
Neneng mau cerita tentang konsernya Neneng.
Jessy lagi di dalam.
Di ruangan ICU.
Tapi dia kondisinya lagi nggak sadar.
Nggak bisa bangun dari tempat tidur sama sekali.
Dia bisa dengar suara kamu nanti.
Makanya saya minta Neneng ntar saya ajak ke dalam.
Tentang kenangan-kenangan indah waktu di Harapan Kasih.
Om sih berharapnya.
Jessy bisa langsung sadar setelah dengar suara kamu.
Tenang aja, Om.
Ntar kalau sama Neneng, Jessy pasti bangun.
Kan suara Neneng berisik.
Terus lagian kan Jessy pasti kangen sama nenek.
Pengen ketemu Neneng, pengen lihat Neneng.
Selamat pagi, Om.
Itu kan si.
Dia kok kenal saya ya?
Aslinya ganteng banget. Ih,
Jessy itu dulu sering banget tau ngasih lihat fotonya.
Mas Adi ke Neneng sama Elsa.
Iya, sering banget.
Ih, ternyata aslinya.
ih ternyata aslinya ganteng beneran ada loh om
Ada loh, Om, beneran.
Bukan Fata Morgana.
Sekarang saya mau ngajak Neneng ke dalam ya.
aku mau taruh
ya kita ajak deh
om kok turun
Saya anterin ya.
Makasih loh Mas sudah mau nganterin aku.
Udah tugasnya kan.
Yaudah, aku ngajar dulu ya.
Ada yang lupa.
Semangat ngajarnya ya.
Mas, kenapa sih?
Kamu yang terlalu baik ini.
Malah bikin hati aku gak enak.
Aku merasa ada yang gak beres.
Neneng kangen tahu sama Jessy.
Jessy gak kangen sama Neneng?
Emang gak capek apa merem terus?
Gegernya pegel tau.
Kalau tidur terus.
Neneng udah batalin konser Neneng.
Udah batalin fashion show.
Demi bisa datang ke sini.
Demi ketemu sama Jessy.
Bangun apa, Jess?
Kita tuh dulu pernah itu tahu.
Pernah lompat dari balkon.
Jessy udah pakai kebaya.
Terus lompat sampai bawah.
Kita udah sukses kabur.
Tapi malah Jessy lupa.
Tanggal nikahannya Jessy.
Banget Jessy mah.
Yang waktu itu.
Waktu kita ke kebun pinus.
Kan kita sering banget tuh jalan-jalan.
Refreshing ke kebun pinus.
Foto bertiga sama Jessy.
Neneng kangen tahu mas sama.
Bangun apa, Jess?
Kita main makeup makeupan lagi.
Dandanin Neneng lagi.
Ya kan, Jess?
Tolong semua keluar dulu.
Dokter mau melakukan pemeriksaan.
Tapi Jessy nya kan belum bangun, Sus.
Kan Neneng masih mau bangunin Jessy dulu.
Sampai Jessy nya melek.
Nanti kita coba lagi ya, Neng ya.
Kita keluar dulu sekarang.
Ya Sus, kita tunggu di luar ya.
Pergi dulu ya, Jess.
Ntar balik lagi.
Bertiga.